Di balik puing-puing ini, Mulwahyudi berharap dapat menemukan ijazah sekolah milik anak-anaknya.
Saat penggusuran Kamis kemarin, Mul tidak sempat menyelamatkan dokumen milik keluarga.
Setelah Mul dan keluarganya enggan pindah ke rumah susun sewa Marunda yang sudah disiapkan pemerintah.
Karena kita kan nggak punya istilahnya untuk ngontrak juga berat.
Ya mau nggak mau terpaksa ya, biar pemerintah tahu kita keadaannya begini.
Jadi pemerintah tuh sifatnya jangan cuma gusur, gusur, dan gusur. Nggak ada.
Pemerintah Kota Madya Jakarta Selatan telah menyediakan posko bantuan di kantor Kelurahan Rawajati.
Sayang, warga tidak mendapat sosialisasi terkait lokasi keberadaan posko.
Bahkan tidak ada pegawai kelurahan yang bersiaga di posko untuk menerima warga.
Nggak tahu warga.
Kagak ada.
Warga lurahnya aja hilang, Mbak. Nggak ada.
Nggak ada, nggak ada.
Nggak ada omongan dari lurahan, nggak ada.
Ya kelurahan, kalau mau daftar ke Marunda ya kelurahan.
Cuman orang sini nggak ada mau ke Marunda.
Lokasi rumah susun memang tidak di Jakarta Selatan.
Dan itu berada di Jakarta Utara.
Tapi tidak menjadi masalah karena kan masih di Jakarta.
Kemudian berikut fasilitasnya juga ada.
Pendidikan, kemudian kesehatan, kemudian bus sekolah.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah menyediakan 60 unit Rusunawa Marunda bagi warga Rawa.
Namun baru 5 keluarga yang bersedia pindah.
Warga khawatir penghasilan mereka terganggu jika pindah ke Rusunawa Marunda.
Mumtazah Chatradiningrat, Jakarta.